Saat ini saya berada di Majalengka dan saya akan berkunjung ke beberapa tempat wisata.
Wisata alam di Majalengka ini sungguh menarik. Let's go!
Memasuki pusat kota Majalengka, terdapat monumen bola dunia yang menyambut para wisatawan.
Setelah itu, terlihat bagaimana kawasan dengan penduduk lebih dari 1,2 juta ini mempercantik kotanya agar menjadi salah satu destinasi wisata terbaik di Jawa Barat.
Mulai dari penataan jalan, ruang terbuka publik, juga pusat informasi wisata.
Semua itu dilakukan untuk mengembangkan pariwisata Majalengka.
Saya memulai membangun komitmen untuk memetakan pariwisata itu dengan menempatkan Dinas Pariwisata Budaya ini menjadi tipe A.
Di sana ada kabid destinasi, ada kabid ekraf, ada kabid pemasaran untuk pariwisata, ada kabid kerjasama.
Apa artinya komitmen perlu.
Dan konsekuensinya tentu anggaran lebih besar kita prioritaskan.
Wisata alam merupakan potensi wisata yang dimiliki oleh Majalengka.
Di antaranya adalah Situ Cipanten yang berlokasi 16 km dari pusat kota Majalengka.
Berada di Desa Gunung Kuning, Kecamatan Sindang, air danau seluas sekitar 1 hektar ini berwarna biru dan bening.
Berkunjung ke situ Cipanten ini sungguh mengasihkan.
Tidak hanya bisa memberi makan ikan, tapi juga menikmati suasana alam yang asri dan menenangkan.
Tidak jauh dari sana, dengan jarak sekitar 8 km ada Ciboer Pass.
Destinasi wisata yang terdapat di kawasan Sindangwangi ini memanjakan para wisatawan dengan bentang alam terasering sawah sejauh mata memandang.
Wisatawan bisa mencari berbagai spot foto dengan latar belakang hijau pesawahan.
Atau sekedar bersantai sambil menikmati pemandangan dan hembusan angin.
Jujur sih mengasyikkan banget ya.
Memang menarik banget kalau untuk aku yang biasanya di kota-kota cuman ngelihat gedung-gedung aja sih.
Kalau ke sini tuh kebayar banget sih.
Bener-bener ya memang tempatnya tuh indah banget.
Ini baru pertama kali ke Majalengka.
Terus sebelumnya lihat pemandangan kayak gini kan yang biasa kita kunjungi kan Bali ya.
Jadi nggak perlu jauh-jauh lagi, di Jawa Barat pun.
Ada gitu dan gak kalah bagus, bahkan surprisingly buatku ini lebih bagus daripada di Ubud.
Jalan yang sempit menuju destinasi wisata di Majalengka seperti di Ciboer Pass menjadi pekerjaan rumah bagi pemerintah daerah.
Agar berbagai destinasi wisata alam di Majalengka semakin mudah dikunjungi para wisatawan.
Wilam Nasution, Rizky Rahadian, Majalengka, Jawa Barat.